Urusanmu denganku belum selesai.
Aku tidak ada urusan dengan Wundari.
Karena kau hanya menjadi budak uang.
Siapa pun bisa menjadi musuhmu hanya karena uang.
Dan menjadi juraganmu juga karena uang.
Aku hampir mati.
Aku tidak bisa melawan kekuatan ini sendirian.
Sembara memang bukan tandingan Sundari.
Aku yang akan menghadapinya dengan tanganku sendiri.
Mak, aku sudah tidak kuat lagi.
Tolong sekali, Ki.
Tolong bebaskan aku dari pengaruh.
Telurnya Sundari, Ki.
Permintaanmu terlalu berat.
Sebab Teluh Sundari.
Bukan teman biasa.
Ini ada bayaran yang lebih.
Kalau Ki Japra bisa.
Melenyapkan saudari akan aku tambahkan.
Sembara masih saja menyerang.
Ini adalah serangan lain.
Danyang-danyang.
Matak Aji Kaca Benggala.
Rap sirap Raja.
Siapa yang menyerangku?
Ki Japra dan Jayadi.
ki japra dan jayadi
Rupanya mereka sudah siap mengantarkan nyawa.
Siapa pun yang berani mengganggu muridku.
Ya, ya, ah, ya, ya, ya.
Celaka, sepertinya dia bukan lawanku.
Mau ke mana kamu pengecut?
Urusanmu denganku belum selesai.
Aku tidak ada urusan sama Nari.
Iya, karena kau hanya menjadi budak uang.
Siapa pun bisa menjadi musuhmu hanya karena uang.
Dan menjadi juraganmu juga karena uang.
Dulu, aku hampir mati hanya karena orang yang rakus pada harta.
Dan aku sangat membenci orang-orang yang seperti itu.
Mau apa kamu? Kamu mau menyantet aku?
stand zrobes gari ini
Maafkan.
Salah, aku memang salah.
Maafkan aku, Sundari.
Tolong hentikan kekejianmu, Sundari.
Aku tidak akan menghentikan balas dendam.
Sampai semua penduduk itu binasa.
Aku harus bertindak tegas padamu.
Silakan kalau kau mau.
Tangkap dia, kejar.
Tangkap dia, kejar.
Kejar dia, ayo tangkap dia, kejar dia.
Ayo, tangkap dia, kejar dia.
Sundari dalam bahaya.
Dia dikejar warga, Mak.
Mak Lampir harus selamatkan dia, Ma. हाँ।
Aku belum mau berurusan dengan Sembara.
Karena cambuk terkutuk itu.
Sudah membuat kekuatanku belum pulih seutuhnya.
tahan tahan tahan
Gencar.
Tahan. Kalian tidak boleh berbuat semena-mena.
Kita serahkan dia kepada kepala desa.
Biar kepala desa yang menentukan.
Kalian tidak boleh berbuat semena-mena.
Dia sudah membunuh para warga desa, Pak Kuwu.
Perempuan seperti dia tidak pantas diampuni.
Hukum dia. Habisi dia, habisi dia. Kejar, ayo kejar dia. Ayo kejar dia.